Tetap bersikeras.
Langkain dulu mayat aku.
Mama gak akan meninggal kan?
Mama gak akan meninggal.
Kan mama masih punya kamu.
Kamu gak perlu khawatir ya.
Aku ingin membongkar makam ini.
Dan aku akan buktikan sama kalian semua.
Bahwa Bella masih hidup.
Jadi sekarang Kak Iko mikir.
Aku mohon sama kau minggir.
Gue gak akan minggir.
Gak akan biarin lo.
Gue gak akan ngebiarin lo.
Saya mohon kalian jangan ribut di sini.
Bukan arena tinju.
Ngapain lagi kamu di sini?
Bella belum meninggal.
Aku akan membongkar kuburan itu.
Dan membuktikan sama kalian semua.
Bahwa Bella itu belum meninggal.
Afif, kamu jangan macem-macem ya.
Jangan melakukan itu.
Aku gak akan pergi.
Mama aja yang pergi sana.
Lo dengerin kata ibu lo.
Lo pergi dari sini.
Lo pergi dari sini, Tante.
Bawa dia pergi, Tante.
Lu pergi dari sini.
Gue gak akan minggir.
Afif, harus sadar dong.
Bella itu sudah meninggal, udah gak ada.
Sekarang juga kamu harus ikut Mama pulang. Afif!

kamu harus ikut mama pulang
pergi dari sini
Udah hilang apa ya akal pikirnya?
Dia mau ngebongkar makam Bella.
Kamu halangi dia.
Jelas aku ngalangin dia.
Gak mungkin aku ngizinin dia untuk bongkar makam Bella.
Gak akan aku bolehin.
Bongkar kuburan ini.
iko gak salah denger mama
Iko nggak salah denger, Ma.
Bongkar kuburan ini, Iko.
Yang di dalam kuburan ini adalah bukan Bella.

Karena tuh Bella udah telepon mama.
gak gak gak gak gak gak
Drama itu nggak mungkin.
Itu nggak mungkin, Ma.
Ma, itu nggak mungkin.
Bella udah meninggal.
Bella itu masih hidup.
Bella belum meninggal.
Kamu harus percaya sama Mama, Iko.
Mama udah jelasin sama Nur tapi.
Mama yakin itu suara Bella, Iko.
Kamu harus percaya sama Mama.
Ma, Bella udah meninggal.
Nelfon siapa? Gak mungkin, udah meninggal.
Ma, Bella udah meninggal.
Ibu tahu dari mana kalau Bella yang menelpon?
Kamu harus kuat, Bella.
Nomornya nggak aktif, Bu.
Mau tunggu apa lagi?
Bongkar makam ini.
Kak, ayolah kita pergi dari sini.
Afif bagaimana? Masa ditinggal?
Ada hal penting yang ingin aku bicarakan sama kamu.
Tapi Afif bagaimana?
Udahlah, ini penting.
Enggak, Cynthia. Aku udah gak peduli lagi sama Bella.
Terserah dia udah mati atau masih hidup.
Aku udah gak peduli lagi sama dia.
Kenapa emang?
Kenapa emang, Ren? Kenzo anak aku.
Dan aku mamanya dia.
Gak malu kamu.
Masih berani nyebut diri kamu mamanya Kenzo setelah apa yang kamu lakuin ke dia.
Di mana-mana orang tua mengorbankan diri mereka untuk anaknya.
Kamu gak usah berlebihan kayak gitu.
Satu-satunya alasan aku masih hidup di dunia ini, itu cuma Kenzo.
Dan satu-satunya alasan Kenzo nggak bisa jalan sekarang adalah kamu.
Kamu gak usah khawatir kayak gitu.
Nanti Kenzo juga akan bisa jalan sendiri.
Dia tuh cuma butuh waktu.
Kenzo memang butuh orang untuk merawat dia, tapi bukan kamu.
Cuma aku yang bisa ngerawat Kenzo.
Kenapa kamu suruh perempuan itu ngurusin Kenzo?
Tahu apa dia soal anak kecil?
Dia belum pernah melahirkan, dia juga belum pernah punya anak.
Aku gak mau perempuan mandul itu ngurusin Kenzo.
Tapi kalau kamu masih tetap bersikeras.
Langkain dulu mayat aku.
Ma, Mama gak akan meninggal kan?
Kan Mama masih punya kamu.
Kamu gak perlu khawatir ya.
Aku memang mandul.
Jadi aku gak pantas untuk mengurus anak kecil.
Aku minta tolong sama kamu untuk bertahan.
Demi kehidupan Kenzo, dia butuh kamu, Mbak.
Tapi Shanas gak mungkin mengizinkan aku untuk dekat-dekat sama Kenzo.
Kalau Mbak Nur nggak bisa bantu.
Aku.
Berarti cuman Bu Narsi satu-satunya harapan aku sekarang, Mbak.
Beliau adalah yang membesarkan aku dulu.
Aku nggak punya nomor teleponnya.
Kenapa kamu nggak langsung temuin aja Reno?
Aku akan temui Bu Narsi.
Tapi aku minta tolong.
Kalau Shanas ngomongnya macam-macam, jangan didengar.
Mas Iko sama Mama sekarang ada di mana?
Mereka masih di rumah sakit, Mbak.
Mereka menunggu hasil tes DNA mayat yang kita kira Bella.
Udah aku catat. Ya.
Aku mau jemput Bella, Kak.
Aku mau jemput Bella.
Alamatnya sudah ada sama aku.
Afif mau jemput Bella.
Papa mau jemput mama dulu ya.